Selanjutnya, setelah menetapkan tiga orang sebagai tersangka penolakan pemakaman jenazah positif COVID-19.
Polresta Banyumas, Jawa Tengah kembali menetapkan satu orang tersangka baru pada hari Jumat.
Penambahan tersangka menjadi 4 orang ini berdasarkan hasil pemeriksaan dan pengembangan saksi dan tersangka sebelumnya.
Ketiga orang tersangka yang sudah ditetapkan lebih dulu.
Dua berasal dari Desa Kedung Weringin, Kecamatan Patikraja, dan satu orang warga Desa Glempang, Kecamatan Pekuncen.
Mereka berperan sebagai provokator aksi penolakan.
Dari hasil pemeriksaan dan pengembangan, satu orang pelaku pelempar bambu ke arah mobil ambulans yang membawa jenazah.
Pada video yang beredar luas juga ditetapkan sebagai tersangka.
Atas perbuatan penolakan pemakaman jenazah, keempat tersangka terancam pidana pasal 212.
Dan 214 KUHP atau pasal 14 ayat 1 Undang-Undang Nomor 4 Tahun 1984 tentang wabah penyakit menular.
Meski sudah ditetapkan sebagai tersangka, keempatnya tidak ditahan dan hanya diwajibkan lapor dua kali dalam sepekan.
Kita meningkatkan satu lagi menjadi 4 tersangka.
Satu ini berperan yang sebagai pelempar bambu pada saat penghadangan.
Artinya dia terlibat langsung dengan penolakan. Untuk
Ya, dia terlibat langsung karena pada saat pemblokiran penutupan jalan dia yang berperan untuk melempar.
Jadi ini hasil pengembangan dari para saksi yang ada di TKP.